Bentrokan antara Bonek Mania dan perguruan silat Persaudaraan Setia Hati Terate menewaskan dua orang di Bundaran Karangpoh, Tandes, Surabaya, Minggu dini hari.
Kapolrestabes Surabaya pun berupaya mempersatukan dua kelompok ini di Mapolrestabes Surabaya pada Minggu sore.
Dalam upaya mediasi tersebut, Kapolrestabes Surabaya Kombes Pol Muhammad Iqbal berharap bahwa kejadian ini tidak berkembang dan berakhir damai.
Kedua kelompok saling memaafkan dan mempercayakan perkara ini kepada kepolisian.
Polisi berjanji akan mengusut tuntas kasus ini.
Sementara itu, baik pihak Perguruan Silat Persaudaraan Setia Hati Terate, PSHT Surabaya maupun pihak perwakilan Bonek menyepakati bahwa kejadian tersebut adalah musibah yang tidak dikehendaki bersama.
Oleh karena itu, untuk semua proses hukum, kedua pihak menyerahkan seluruhnya kepada aparat kepolisian.
Bahwa semua pihak paham posisinya.
Teman-teman dari SH Terate juga.
Dengan niat yang tulus, gitu ya, ingin meredam dan menyerahkan sepenuhnya dengan proses hukum.
Proses hukum itu siapa yang mengambil?
Kami karena kejadian tersebut, tempat kejadian perkara ada di wilayah hukum Polrestabes Surabaya.
Kasat Serse sudah melakukan tahapan itu.
Tentunya penyelidikan dari awal sampai dengan terjadinya suatu tindak kekerasan itu.
Siapa yang diduga melakukan itu?
Dalam tanda petik oknum bonek.
Dan oknum siapa pun akan kami proses hukum tanpa pandang bulu.
Kami bersama sepakat bahwa kejadian semalam itu tidak dikehendaki bersama.
Itu yang harus digarisbawahi.
Sehingga ini adalah musibah dan kita prihatin, biarlah nanti bapak-bapak di kepolisian yang akan mengambil langkah-langkah hukum yang dianggap perlu.
Dan kami memberikan kepercayaan penuh.
Dan selanjutnya kami akan meredam.
Pergerakan dari anggota kami dengan alasan apa pun dan itu apa pun bahwa kita harus menghormati proses hukum yang ada di negara kita.
Saya mewakili bonek semuanya, tidak hanya di Surabaya, di Indonesia.
Mengucapkan bela sungkawa atas meninggalnya dua sahabat kami dari Persaudaraan Sejati Terate.
Tidak hanya sekedar basa-basi.
Semoga ini akan jadi pengalaman terakhir kami.
Di era kami akan berbuat lebih baik.
Untuk proses selanjutnya saya tadi sudah sampaikan bahwa memang kami juga taat terhadap hukum.
Kalau nanti diproses, kami mengikuti apa pun proses hukum dan saya siap jadi saksi.
Sebelumnya ratusan supporter Persebaya Surabaya terlibat bentrok dengan kelompok pendekar silat di kawasan Bundaran Karangpoh Tandes, Surabaya Minggu dini hari.
Ya, dalam kejadian ini dua warga tewas.
Bentrokan ini terjadi usai pertandingan Persebaya Surabaya melawan Persigo Semeru FC di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Dalam lanjutan kompetisi Liga 2 babak 16 besar.
Sekitar 100 anggota perguruan silat tersebut sedang konvoi di Jalan Balongsari, Surabaya menuju Gresik.
Sementara rombongan supporter Bonek melaju dari Gelora Bung Tomo ke arah Surabaya.
Satu kendaraan berisi pesilat diduga melakukan provokasi sehingga memicu terjadinya bentrok.
Dua warga yang diduga pendekar silat yakni Eko Ristanto, 25 tahun, dan Aris, 20 tahun, tewas dalam bentrokan ini.
Korban tewas dengan kondisi luka cukup parah di bagian wajah dan sekujur tubuhnya.
Polisi saat ini masih mendalami kasus ini dengan memeriksa sejumlah saksi baik dari warga maupun dari pihak perguruan silat.